Rekan-rekan wartawan, mohon tertib.
Hadir sebagai saksi dalam sidang lanjutan kasus pembunuhan anaknya.
Ibunda Brigadir Yosua, Rosti Simanjuntak, menyatakan sering berkomunikasi dengan anaknya.
Meskipun saat Brigadir Yosua tengah bertugas.
Ketika salah satu penasihat hukum Putri Candrawathi bertanya terkait intensitas komunikasi ibu dengan anak,
Rosti Simanjuntak sontak meminta PC menunjukkan ponsel anaknya.
Rosti menyebut ponsel tersebut dapat membuktikan kedekatan dan seberapa sering dirinya berkomunikasi dengan Yosua.
Meski terpisah jarak Jambi, Jakarta.
Tolonglah HP anak saya ditunjukkan sekarang semua biar tertera.
Karena saya tidak mengingat bagaimana detailnya anak saya berkomunikasi dengan saya.
Alat komunikasi anak aku, tolong Putri kembalikan kepada ibunya, saya ibu kandungnya.
Biar lebih detail Bapak, Ibu.
Menanggapi hal tersebut, kuasa hukum Putri menyatakan salah satu barang bukti tersebut telah disita penyidik.
Sehingga ponsel tersebut tak lagi ada di tangan Putri maupun Sambo.
Mungkin informasi Bu Rosti tepatnya, kalau dokumen-dokumen atau alat elektronik itu tentu dilakukan penyitaan di tingkat penyidikan.
Dan kalau memang itu ada disita.
Maka tentu saja teman-teman jaksa penuntut umum.
Yang memahami itu.
Itu yang mungkin bisa kami sampaikan, jadi tidak berada di tangan klien kami.
Sebelumnya, pada 18 Juli 2022 atau 10 hari usai peristiwa pembunuhan,
Kuasa hukum Brigadir Yosua mendatangi gedung Bareskrim Polri.
Untuk melaporkan dugaan pencurian atau penggelapan barang-barang milik Brigadir Yosua.
Hal ini didasari ponsel milik mendiang Brigadir Yosua belum ditemukan.
Usai insiden di perumahan Kompleks Polri Duren 3, Jakarta Selatan.